Tiga orang bijak.
Jadi, siap-siap untuk memulai tahun barumu di sekolah.
Dan seperti yang ayah janjikan, ayah memberiku segalanya yang baru.
Tas baru, set pensil, dan penghapus baru.
Tahun ini semuanya baru.
Mengapa kau menjanjikan segalanya yang baru tahun ini? Ya, peringkat dia teratas lagi, dan dia juga membantuku di.
Ladang dan kau di rumah. Dia anak yang baik. Tapi kalau kau mendapatkan semua itu untuknya, uangmu tidak akan tersisa untuk skop barumu.
Yang lama ini mulai menyakiti punggungmu, Edward.
Ayo bicara dengan Ender. Aku yakin dia pasti akan mengerti.
Tidak, sayang. Bahkan kau sudah lama ingin membangun perapian baru, bukan?
Masih bisa digunakan untuk beberapa bulan lagi.
Dan aku juga bisa.
Pertama, tas sekolah baru.
Yang ini keras.
Yang ini terlalu kasar.
Dan ini gespernya terlalu berat.
Ayolah nak, kau pasti suka sesuatu.
Kau tahu, Ayah, aku pikir aku masih suka tas lamaku.
Dan Mark memberitahuku bahwa yang lama membuatku beruntung.
Peringkatku jadi teratas.
Ayolah, kau juara kelas karena kau rajin belajar.
Tidak, aku tidak akan ambil resiko.
Tidak mau tas baru.
Ada apa denganmu?
Bisakah aku pergi ke rumah Mark untuk bermain?
Aku tidak ingin belanja lagi.
Tapi kembali tepat waktu untuk makan siang ya, oke?
Ayah, ambil sekop ayah.
Punggung ayah lebih penting dan perapian baru ibu juga.
Jadi dia mendengar kita.
Anak kita itu sangat berbakti sekali.
Memang harusnya seperti itu, bukan?
Mengingat seperti apa ibunya.
Dan ayah terbaik di dunia.
Dia melihatmu bekerja sangat keras, sangat ceria, dan itulah yang dia lihat.
Aku mencintaimu, Remola Humphrey.
Ayo ambil perapianmu dan kapaku dan sesuatu yang sangat spesial untuk anak kita.
Aku berharap kita punya lebih banyak.
Uang.
Itu kerja keras ayahmu.
Jagung yang dia tanam dengan penuh cinta.
Tapi aku masih belum bisa mendapatkan harga yang seharusnya.
Harrison melakukannya lagi.
Tapi ayah, jagung kita jauh lebih baik daripada milik mereka.
Tapi ladang mereka jauh lebih besar.
Oleh karena itu, mereka mengontrol harga pasar.
Kau akan lebih sukses, Edward.
Dan itu pasti akan datang.
Apa ada orang di rumah?
Kami baru saja akan mulai makan malam.
Oh, rumahmu begitu damai.
Anak-anak melakukannya lagi.
Tidak bisakah kau dengar mereka?
Yang bekerja keras sepanjang.

ini anak saya yang membuat oxygen selfie
Seperti itu. Dan akulah.
Yang menjual hasil panen di pasar. Aku.
Bawa pulang uangnya. Jadi.
Beri rasa hormat padaku.

Kau yang pergi.
Aku tidak tahan lagi.
Aku tidak bisa.
Tidak apa-apa, Tuan Harrison.
Mereka masih muda.
Itu akan baik-baik saja.
Apa yang kau lakukan dengan jagungmu?
Ayah menumbuhkannya dengan sangat banyak cinta.
Dan cintanya terlihat.
Di musim berikutnya, terjadi badai dasyat pada suatu malam.
Sebagian besar tanaman semua orang hancur.
Tahun ini kita akan memiliki uang lebih sedikit dari sebelumnya.
Tapi tanaman semua orang hancur.
Jadi bukankah harga di pasar akan naik?
Tidak ada yang akan memiliki uang untuk membayar harga yang tinggi, Nak.
Keluarga Harrison masih memiliki banyak sisa jagung karena mereka sudah mendapatkan pelayan untuk mulai panen 3 hari yang lalu.
Kita berada dalam tahun yang sulit.
Ayah sungguh minta maaf.
Apa ada orang di rumah?
Aku akan memeriksanya.
tidak ada orang di rumah
Ya.

apa buttons selesai

Aku.

tetap berdiri dengan dia
suara dulu kawan
Kami tidak bisa.
Masuk bersama-sama. Kau harus.
Dia kesuksesan dan dia cinta.
Hanya salah satu dari kita yang bisa memasuki rumah.
Jadi silakan, siapa yang akan kau pilih?
Mengapa kau tidak membicarakan hal ini dengan keluargamu?
Kami akan tunggu di sini sampai kau kembali.
Kalian tunggulah di bawah pohon rindang itu ya.
Aku akan segera kembali.
Sementara itu, apa kau membutuhkan air atau yang lain?
Kau sangat baik, tapi kami akan menunggu di sini.
Remola masuk dan mendiskusikan masalah ketiga pria asing itu dengan Edward dan Ender.
Siapa yang harus kita undang ke rumah kita?
Yang paling kita butuhkan saat ini adalah uang.
Jika tidak, kita akan mengalami tahun yang sulit.
Mari kita pilih uang.
Uang hanya bersifat sementara.
Kita punya beberapa, kita membelanjakannya dan lalu berakhir.
Kupikir kita harus memilih kesuksesan.
Kesuksesan akan mengakibatkan kita mendapatkan uang berulang kali.
Kau benar, sayang.
Kupikir kita harus memilih kesuksesan.
kupikir kita harus memilih kesuksesan
Paman Harrison yang malang, dia duduk di jalan di bawah pohon itu memegangi kepalanya.
Aku merasa kasihan kepadanya. Dia sengsara karena anak-anaknya yang bertengkar.
Ender, apakah kau setuju kita memilih kesuksesan?
Aku lebih membencimu.
Yang mana yang bisa membuat bahagia?
Ketiganya dapat membuat kita bahagia.
Uang, kesuksesan, dan cinta.
Bahkan keluarga Harrison punya uang dan kesuksesan.
Tapi mengapa mereka begitu sengsara?
Karena mereka tidak punya cinta.
Uang bisa datang dan pergi.
Kesuksesan bisa datang dan pergi.
Tapi begitu kau memiliki cinta, cinta akan tetap ada selamanya.
Mari kita semua pergi dan mengundang Cinta masuk.
Aku
Selamat datang di rumah sederhana kami.
Kami ingin mengundang kalian bertiga, tapi.
Jika kami harus memilih, kami memilih cinta untuk masuk dan makan bersama kami.
Ke mana pun cinta pergi.
Kesuksesan dan uang pasti mengikuti.
Keputusan yang sangat bijak.
Edward, Remola, kalian sudah pulang?
Tentu saja, masuklah.
Tidak, aku di sini untuk alasan khusus.
Aku telah membeli ladang baru setelah keuntungan kami tahun lalu.
Aku pikir aku akan memberikannya kepada putraku, tapi.
aku tidak bisa
Pertengkaran mereka yang terus-menerus akan menghancurkan apa pun yang kami miliki sekarang.
Oleh karena itu, aku ingin menghadiahkan ini kepadamu, Edward.
Tidak, Tuan Harrison, aku tidak bisa.
Kau telah memperlakukanku lebih baik daripada keluargaku.
Orang tua diperbolehkan memberikan hadiah kepada teman-temannya, bukan?
Aku hanya memberi tanah.
Terserah padamu.
Edward, kau pantas mendapatkannya.
Tapi aku akan membayarmu untuk tanah dari uang yang aku hasilkan. Setuju?
Tak perlu dikatakan lagi.
Edward, Remola, dan Ender diberkati dengan kesuksesan dan uang karena mereka memilih cinta.
Ketika kita memilih cinta, yaitu.
Mencintai orang-orang di sekitar kita.
Melakukan apa yang harus kita lakukan dengan cinta dan ketulusan.
Kesuksesan dan uang pasti mengikuti.